Aku tidak sudi.
Suka atau tidak, kamu harus ikut denganku ke kerajaan Pajajaran.
Buat apa kita kepada Pajajaran?
Mahesa, kamu tidak tahu.
Aku ditugaskan untuk mencuri pusaka Kujang Kembar ke kerajaan Pajajaran.
Kalau aku berhasil mencuri kujang itu.
Kerajaan Pajajaran akan semakin lemah, Mahesa.
Aku suka rencana itu.
Baik, aku akan menemanimu.
Ayo, kalau begitu kita berangkat ke Pajajaran sekarang juga.
Aku yang di depan, kau yang di belakang.
Mahesa, dasar kamu tidak mempunyai sopan santun.
Aku adalah Maharaja Baginda Prabu Amuk Marugul Mahesa.
Aku yang paling depan.
Aku yang di depan, kau yang di belakang.
Aku duluan.
Kamu pikir kamu bisa mengalahkanku, Mahesa?
Akhirnya aku kembali ke

Marilah segera kita menemui Gusti Prabu.
Aku memasuki gerbang ini.
Sebagai rakyat biasa.
Sekarang aku memasukinya.
Sebagai Raden Walang Sungsang.
Mengapa banyak sekali pemuda yang masuk dalam istana?
Apa Kisanak tidak tahu?
Hari ini ada pendaftaran prajurit.
Semua pemuda Pajajaran boleh ikut.
Apa Kisanak tidak mau ikut?
Menjadi prajurit Pajajaran.
Inilah salah satu cara untuk masuk ke istana.
Sedang dirundung masalah besar.
Belum tentang Uwa Amuk Marugul.
Yang hendak mencelakai.
Aku harus bicarakan ini nanti dengan ayahanda.
Selama ini aku sengaja menyimpannya sendiri.
Agar tidak timbul fitnah dan prasangka.
Terimalah hormatku, Gusti Prabu.
Bangkitlah kalian semua.
Lanjutkan latihan kalian dengan tekun.
Tanggung jawab keamanan Pajajaran.
Berada di tangan kalian. Sandika Gusti Prabu.
Aku sangat rindu padamu.
Putraku Walang Sungsang masih hidup.
Yang kita kuburkan tempoh hari.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Dia adalah orang lain.

Yang wajahnya ditukar dengan wajah Raden Walangsungsang.
Benar, Ayahanda Prabu.
Wajah Raka Walangsungsang.
Telah ditukar dengan wajah orang lain.
Putra kita ada di sini.
Di antara kita.